Masih terkait Ahok, sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Tjahaja Purnama diwarnai unjuk rasa dari dua kubu.
Kubu Pro Ahok dan Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI, GNPF MUI.
Jumlah massa GNPF MUI tampak lebih banyak. Tak hanya didominasi para pria, tetapi kita juga bisa melihat ada banyak kaum perempuan di sana.
Mereka turut membawa spanduk dan tidak sedikit pula yang turut berorasi meminta Ahok untuk dihukum.
Beberapa di antara mereka tampak membawa anaknya ke tengah kerumunan massa.
Mayoritas perempuan ini juga hadir pada tiga sidang sebelumnya.
Mereka mengaku ingin turut mengawal persidangan.
Mayoritas massa GNPF MUI datang dari Jabodetabek dan sekitarnya sejak pukul 7 pagi.
Jumlah pengunjuk rasa terus bertambah menjelang sidang dimulai hingga nyaris menutup badan jalan.
Masa memadati jalan depan gedung Kementerian Pertanian Ragunan sejak pagi.
Masa pro dan kontra Ahok.
Ketegangan terjadi diduga karena masa pendukung Ahok tersulut emosi oleh masa lain yang melintas.
Kedua kubu berhasil dipisahkan oleh aparat yang berjaga.
Untuk menjaga keamanan jalannya sidang,
Aparat gabungan dari Polda Metro, Polres, TNI, dan Damkar disiagakan.